Si Raya. Doain kita ya, Be ya. Ya, Babe sih pasti doain. Tapi lu sendiri kan kudu berdoa juga sebelum lu jalan, Pade. Lu minta sama Allah supaya
Berdoa sama-sama ya. Gimana, Bang? Ah, ini, Re. Nah, ini baju susternya.
Kata sepupu gue sih masih baru.
Cuma pakai aja lah, nggak apa-apa.
Waduh, Mbak On.
Ngapain yang baru? Kan gue cuma pakai sekali doang.
Elah, nggak apa-apa kok, nggak apa-apa suara.
Udah gak apa-apa nanti.
Nanti aku yang bayar ya.
Yaelah Boy, gak usah swear deh. Papa.
Apa tuh, Be?
Ini apa-apaan sih?
Udah deket maghrib masih ngumpul di sini aja.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Reva ada di kamar ya?
Si non kabur eh.
Kabur, maksudnya teh bukan kabur.
Tuan, si Non teh pergi.
Terus dia bilang pergi ke mana?
Ih, kata si Non teh tadi ngomongnya apa ya?
Katanya teh ada urusan.
Mau nolongin temennya yang namanya.
Nah, katanya teh tuan teh udah tahu.
Gitu, tuan teh kan.
Eh, benar kan tuan teh papinya?
Aku istri yang mendampingi suami.
Yang menyayangi suami sepenuh hatiku.
Dan aku mencintai anak Mas, bukan anak aku.
Dan aku udah menganggap.
Seperti anak kandungku sendiri.
Mas ngerasa salah.
Sekarang terserah Mas saja.
Terserah mama, Mas mau ngelakuin apa aja ke Reva.
Mau nuruti keinginannya Reva di belakang aku terserah.
Dan aku minta sama Mas.
Apa pun yang aku lakukan saat ini.
Aku mau pergi ke mana pun, Mas gak perlu tahu lagi aku harus pergi ke mana.
Ya ampun, nih telepon kok gak diangkat-angkat lagi.
Reva, Reva, udah dibilangin jangan pergi ke mana-mana, malah pergi juga.
Apa dia gak ikut merasakan bagaimana perasaan papinya apa ya?
memang itu apa yang namanya
Nggak diangkat lagi.
Apa yang dibilang Adriana benar.
Mungkin karena akunya yang terlalu lembek.
Perlu ngasih kelonggaran.
Sehingga dia berani membantah.
Bahkan berani memanfaatkan kondisi seperti ini. Ah, enggak.
Gak mungkin lah Reva.
Aku ingin bapaknya.
Aku kan bapaknya pasti mengenal betul anaknya.
Lu jadi pada berangkat sekarang buat nyelamatin si Raya?
Ya Babe sih pasti doain.
Tapi lu sendiri kan kudu berdoa juga sebelum lu jalan, Pak De.
Sama Allah.
Supaya ikhtiar lo tuh dimudahin.
Ya udah be.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Rob.
Kami di sini berkumpul untuk memohon kepadamu ya Allah.
Lancarkanlah ikhtiar kami.
Amin.
Untuk menyelamatkan satu anggota kami.
Dari tangan-tangan jahat yang menyekap dia, ya Allah.
Tabahkanlah hati orang tua Raya ya Allah.
Selamatkanlah dia ya Allah.
Selamatkanlah kami ya Allah.
Ridhoilah doa kami ya Allah.
Kabulkanlah permintaan kami, ya Allah.
Makasih banyak ya, Be, buat doanya, Be.
Kan buat keselamatan kita juga.
Yaudah, yuk semua.
Tadi kan kita udah bagi kelompok.
Dan kelompok gua.
Buat bebasin Raya.
Dan kelompoknya Bang Chandra.
Buat kawal Abah Rama.
Ngerti kan semuanya?
Yaudah, kalau gitu aku juga sekalian jalan ya, Boy.
Nanti mungkin aku naik taksi aja deh.
Motor aku tinggal sini.
Ref, tunggu deh.
Aku kok kayak ragu ya?
Kalau misalnya masker kamu dicopot gimana?
Kamu ketahuan dong.
Si Boy bener juga tuh Reva.
Ya elah, Din.
Lu yang kagak-kagak aja.
Ini bukan main-main.
Eh, si Kobar tuh penjahat.
ya tadi mau ngelakuin
Nadine mau bantuin aja, Cing.
gak bakal ada yang kenal sama nadiem
Udah, Cing, tenang aja.
Be, kalau misalnya Nadine dibolehin.
Pasti aku akan nemenin Nadine juga.
Insya Allah, Cing.
Yaudah Nadine, ini bajunya tadi punya saudaranya Baon.
Kamu pakai aja ganti dulu.
Be, makasih ya Be ya, udah ngizinin Nadine.
Iya, Be, tenang aja.
Yaudah kalau gitu kita jalan ya, Be ya.
Hati-hati, Pak De.
Be, jalan dulu ya, Be.
Yuk, berangkat.
Baca bismillah, jangan lupa.
Lex, gue berangkat sekarang.
Udah waktunya gue ke sana.
Gue buat Rama gak berdaya.
Gue bikin Rama bertekuk lutut di depan gue. Serendah-rendahnya.
Soalnya abang lebih hebat daripada dia.
Bang, boleh nggak saya?
Saya juga pengen lihat aksi Abah.
Yang lain juga nggak boleh datang.
Tanpa dukungan lo dan lo semua.
Gue pasti menang.
Lihat aja beritanya besok.
Rama akan terkapar di rumah sakit.